Bawi Lamus terinspirasi kebudayaan suku Dayak Ngaju dan suku Dayak Maanyan di Kalimantan Tengah yang belum secara maksimal dikenal oleh masyarakat luas.
Selain dari tradisi suku-suku tersebut, pertunjukan Bawi Lamus fokus ke kondisi alam di Kalimantan Tengah, terutama hutan-hutannya yang mulai musnah akibat pertambangan batu bara dan kelapa sawit.
Bawilamus merupakan suguhan seni dan tradisi yang dikemas secara artistik oleh art director Jai Subiakto.
Saya mau memperkenalkan bagaimana mengemas kebudayaan tradisional, tapi untuk anak-anak zaman sekarang, anak-anak generasi Langgas, supaya tahu tentang apa yang sebenarnya terjadi di negeri kita sendiri, lingkungannya, kebudayaannya yang tergerus oleh kerakusan manusia.
Jai dan para tokoh di balik Bawi Lamus memilih para penari dan beberapa musisi dari Palangkaraya.
Seni tradisi tersebut diberi sentuhan modern oleh komposisi orkestra Erwin Gutawa.
Penari-penari itu adalah penari-penari asli dari Kalimantan Tengah.
Jadi kita audisi di sana, terus mulai Mas Jai dan Mas Erwin gimana caranya supaya tidak menghilangkan yang tadi Mas Jai bilang.
Tradisinya, tapi kita mencoba untuk membuat berkolaborasi dengan Mas Erwin secara orkestrasi.
Untuk keperluan kostum para penari dan musisi, desainer kostum Pakita Wijaya Rustandi mengunjungi habitat suku Dayak Ngaju untuk mengambil konsep budaya yang ada.
Segitu banyaknya suku, tapi sangat kurangnya literatur, sehingga kita merasa perlu memfokuskan pada satu suku.
Kita fokuskan pada suku Ngaju, salah satu suku terbesar di Kalimantan Tengah.
Bawilamus digelar di Gedung Teater Ismail Marzuki, Jakarta pada tanggal 13 dan 14 Oktober lalu.
Karmel Mursalim, Jakarta.